Andin juga butuh sama.
Lo jangan pernah.
Kabulkan doaku ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, aku mohon kepadamu.
Kembalikan dia kepada kami.
Dalam keadaan sehat walafiat ya Allah.
nanti kalilah lu pak
Mama.
reina memang bukan anak buah
dia juga bukan seorang k prereja
Tapi dia butuh lo.
Andin juga butuh sama.
Lo jangan pernah ninggalin mereka.
Papa.
Dok, denyutnya kembali.
Kamu ada lihat surat nggak di meja?
Nggak ke ruang kerjanya Pak Bos juga kan?
Iya juga sih.
Ya udah deh kalau gitu makasih ya.
Ini sama ya tulisannya.
Kayak tempat dokter gigi yang aku pergi sama papa.
ini sama ya tulisannya

Aku mau minum teh anget.
Teh manis anget.
Ya udah, gemoy tunggu di sini.
Jangan ke mana-mana.
Kok Papa belum pulang sih?
Aku cari papa dulu deh di luar.
Siapa tahu papa udah pulang.
Kurang.
bapak belum pulang
Ini pasti suratnya papa.
Aku simpan aja deh.
Nanti aku kasih ke papa.
Kalau papa udah pulang.